Nah, ini pastinya kabar yang sangat menggembirakan bagi para pendukung Persija Jakarta, The Jakmania. Buat The Jack
Di Jakarta juga banyak sekali kayaknya.
Spanduk, Persija menang, Jakarta kembali lagi. Spanduk-spanduk, ya.
Wah, ini kayaknya meriah banget gitu.
Dan ini menjadi salah satu titik terang juga untuk kemudian diselenggarakan acara-acara pertandingan-pertandingan olahraga setelahnya.
Meskipun di masa pandemi COVID-19 dan pastinya menerapkan yang namanya protokol kesehatan.
Dan ribuan The Jakmania atau pendukung Persija berpesta di sekitaran Jalan Sudirman, Jakarta Pusat setelah tim kebanggaan mereka merengkuh Piala Menpora.
Pihak kepolisian membubarkan kerumunan dan mengamankan beberapa orang.
Ya, para pendukung Persija meluapkan kegembiraan dengan berbagai cara seperti meneriakan yel-yel, menyalakan flare, hingga menyeburkan diri ke kolam.
Kondisi ini praktis membuat lalu lintas sekitaran Sudirman lumpuh.
Setelah 3 jam lamanya, petugas polisi akhirnya mendapatkan tambahan kekuatan personil.
Kerumunan pun perlahan dibubarkan.
Polisi juga mengamankan beberapa orang.
jawabnya kami telah terhubung dengan produser lapangan cnn indonesia reza ramadan di bundaran hi
Usai mengalahkan Persib.
Bandung. Dan untuk mengetahui informasi
di sana sudah pukul tiga lewat enam belas apakah di sana masih ramai di bundaran hi
Ya, Sarah dan juga Aldi, memang kalau untuk keramaian yang ada di Bundaran Hotel Indonesia ini sudah dibubarkan oleh pihak kepolisian.
Mungkin saya ceritakan dulu.
Kronologisnya ya Aldi dan juga Sarah.
Jadi memang setelah Persija berhasil merengkuh Piala Menpora sekitar pukul jam 11 malam pada hari Minggu.
Langsung pendukung Persija Jakarta yang disebut The Jakmania ini datang dari berbagai daerah seputaran Jakarta berkumpul ke Jalan Sudirman, tepatnya di Bundaran Hotel Indonesia.
Dan memang mereka terdiri dari ribuan.
Memang ada petugas polisi, namun jumlahnya tidak sepadan dengan banyaknya masa yang datang ke Bundaran Hotel Indonesia.
Mereka merayakan kemenangan dan juga keberhasilan mereka mendapatkan juara, terlebih kemenangan ini menjadi spesial karena mengalahkan rivalnya Persib Bandung.
Dan selama 3 jam, akhirnya setelah mereka berpesta selama 3 jam, pihak kepolisian akhirnya ketambahan personil tambahan, lebih spesifiknya adalah dari Brimob dan juga beberapa kendaraan taktis.
Dan akhirnya perlahan kerumunan dari pendukung Persija Jakarta ini dibubarkan.
Dan memang dari pihak kepolisian sendiri ini berhasil ataupun juga mengamankan beberapa orang yang diduga ataupun yang ditenggarai mereka melawan petugas.
Ada juga yang tidak mematuhi misalnya dari kendaraan tidak membawakan surat-surat dan sebagainya macamnya.
Dan hingga pagi ini juga kondisinya juga seperti itu. Mungkin juga dapat dilihat di belakang saya ini adalah kendaraan-kendaraan yang diamankan oleh petugas. Jadi dari konvoi yang juga dilakukan oleh para pendukung Persija ini, pihak kepolisian ini mengamankan beberapa orang, ada puluhan orang tadi saya lihat.
Sudirman ini juga masih ditangkap oleh pihak kepolisian. Dan ini adalah kendaraan-kendaraan yang nantinya akan dibawa ke Polda Metro Jaya.
Ini adalah kendaraan dari pendukung Persija yang sempat diamankan oleh petugas.
Sebelumnya juga Pemprov DKI sudah melakukan sosialisasi ya kepada para pendukung supporter agar tidak melakukan kegiatan yang sifatnya menyebabkan kerumunan.
Tapi kalau misalnya melihat asal mula kerumunan itu, Reza, mereka ini berasal dari mana sebetulnya?
Dari mana mereka, apa mereka baru melakukan acara nonton bareng begitu pertandingan Persija dan Persib?
Atau memang mereka sengaja setelah acara datang konvoy di sekitaran Jakarta?
Ya, Aldi, saya sebenarnya tadi sempat bertanya ke beberapa pendukung Persija yang datang untuk merayakan pesta di Bundaran Hotel Indonesia.
Mereka mengaku mereka tidak ada arahan sama sekali ataupun tidak ada komando untuk melakukan konvoi dan bertemu di satu titik, yaitu di Bundaran Hotel Indonesia.
Namun kebanyakan dari mereka mengatakan biasanya ketika Persija juara, mereka pasti akan bersama-sama akan bertemu di Bundaran Hotel Indonesia.
Itu menjadi suatu kebiasaan. Akhirnya ketika mereka
Ataupun ketika tim kebanggaan mereka ini berhasil melengkuh juara, mereka secara spontan berkumpul bersama-sama di Bundaran Hotel Indonesia.
Meskipun memang dari manajemen Persija, jadi pihak panitia, bahkan dari Gubernur DKI Jakarta sudah menghimbau agar pendukung Persija untuk tidak membuat kerumunan meskipun Persija sudah juara.
Namun tadi saya bertanya ke beberapa pendukung, mereka mengatakan bahwa mereka tidak mau melewatkan momen kebahagiaan ini.
Oleh karena itu mereka tetap nekat meskipun sudah dilarang dan juga mengetahui kondisinya saat ini pandemi COVID-19.
Oke, ini kan selebrasi ini kan.
Ya, sebenarnya kita sebagai warga Jakarta kan juga senang gitu ya melihat Persija ini menang di Piala Menpora 2020.
Nah, ke depannya itu kan nantinya akan ada pertandingan-pertandingan lain yang nantinya juga mungkin Persija akan ikut.
Lalu apa sih sebenarnya antisipasi dari pihak kepolisian agar kejadian berkerumun?
Seperti ini tidak terulang, Reza?
Ya, Sarah, ini memang menjadi evaluasi bagi pihak kepolisian, di mana antisipasi yang dilakukan sendiri.
Kalau kita berbicara tentang Persija Jakarta, memang Persija Jakarta saat ini sudah berhasil merengkuh juara dan bermain di Stadion Manahan Solo.
Artinya tim Persija ini masih ada di kota Solo, belum ada di kota Jakarta.
Ketika nanti tim kebanggaan mereka akan datang ke Jakarta, nantinya akan ada penyambutan lagi, akan ada iring-iringan lagi, akan ada konvoi lagi yang tidak terduga seperti pada kemarin malam dan juga pada dini hari hari ini.
Oleh karena itu ini akan menjadi antisipasi, akan menjadi pembelajaran untuk dan juga tadi pihak kepolisian juga mengatakan mereka akan berkomunikasi juga kepada manajemen Persija.
Yang pertama berkomunikasi untuk mengetahui kronologis terkait.
Dengan kerumunan yang terjadi pada kemarin malam hingga dini hari, apakah kerumunan ini memang sudah dikomando oleh beberapa pihak-pihak ataupun beberapa oknum terkait, dan juga akan berkomunikasi kepada pihak manajemen dan juga dari ke pihak Pemprov DKI Jakarta untuk memastikan dan juga menghimbau para pendukung Persija agar tidak kembali membuat kerumunan karena masih ada event di mana tim kebanggaan mereka akan tiba di Jakarta membawa pulang piala.
Oke, Reza, ini sebetulnya juga Jakarta kan saat ini masih dalam fase PPKM Mikro ya. Semoga ini benar-benar bisa menjadi sebuah teguran sekaligus pengingat ya bagi para supporter klub Persija, karena ini juga akan demi keberlangsungan laga-laga selanjutnya, pertandingan-pertandingan sepak bola selanjutnya di tanah air.
Terima kasih Reza Ramadan, produser lapangan CNN Indonesia melaporkan dari kawasan Bundaran HI Jakarta.